Yang juga jadi sorotan, saudara, aksi protes mewarnai razia juru parkir liar yang digelar petugas gabungan di sejumlah minimarket di kawasan Jakarta Pusat.
Seorang juru parkir liar berusaha kabur saat akan diamankan petugas gabungan di sebuah minimarket di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Namun akhirnya juru parkir liar ini hanya bisa pasrah saat digiring ke dalam mobil patroli.
Razia yang digelar di sejumlah minimarket ini sebagai respons keluhan.
Masyarakat akibat maraknya juru parkir liar yang dianggap melakukan pungli dan pemerasan.
Menurut rencana, razia akan digelar hingga 1 bulan ke depan.
Razia juru parkir liar juga digelar di kawasan Setiabudi dan Tebet, Jakarta Selatan.
Dalam razia ini, sejumlah juru parkir yang terjaring disidang di tempat dan didata.
Serta membuat surat pernyataan untuk tidak lagi memungut tarif parkir kepada warga.
Di Jakarta Timur, Saudara, petugas gabungan dari Dishub, TNI, dan Polri juga menggelar razia.
Terhadap juru parkir liar yang biasa beroperasi di minimarket.
Dari razia tersebut, sejumlah juru parkir liar yang sedang beroperasi diamankan dan diberi sanksi tindak pidana ringan dengan denda Rp250.000 hingga Rp500.000.
Juru parkir liar ini juga dibuatkan surat pernyataan untuk tidak lagi memungut parkir di minimarket.
Upaya petugas memberantas parkir liar berawal dari video viral juru parkir liar yang meminta uang parkir sebesar Rp150.000 kepada pengendara di kawasan Masjid Istiqlal, Jakarta.
Video ini kemudian ditindaklanjuti polisi dan dua orang terduga pelaku kemudian diamankan.
Satu orang ditetapkan sebagai tersangka atas kasus pencurian.
Sementara satu orang lainnya ditahan oleh polisi karena
Terbukti positif menggunakan narkoba.
Pak. Saya malas berdebat untuk Bapak, nggak ada gunanya.
Dua dari tiga orang tersebut sudah kami amankan.
Satu orang yang terdapat di dalam video tersebut inisialnya D.
Namun sampai dengan saat ini masih kami laksanakan penyelidikan.
Seseorang yang berinisial AB.
Laksanakan cek urin, ternyata urinnya positif.
Untuk yang berinisial J.
Ini juga terkait dengan kejadian pencurian dengan pemberatan.